Pakde, Ustadz Musa ngapa itu?
Jangan-jangan nggak punya duit, bokek kali.
Saya ngeri Ustadz Musa jadi setengah doang.
Eh, nggak boleh kayak gitu.
Jangan digangguin, lagi banyak pikiran.
Banyak masalah kayaknya nih.
Kenapa kau panggil-panggil aku?
Yang bener kau Sobri.
Lebih galak daripada Ustadz.
Namanya itu Ustadz Muhtar.
Nah, dia tuh salah sedikit aja langsung dihukum.
Ngeri kali lah itu.
Kok bohong ya?
Masa aku bohong? Serius?
Emangnya aku tuh ngeparkir terus terus.
Aku kan pengen tahu.
Ditanya malah pergi kau itu.
Yuk, yuk, yuk.
Taruh sini dulu.
Jadi di pesantren kita ini.
Akan ada kedatangan ustadz yang baru.
Yang lebih galak dari Ustadz Musa.
Itu Langeri kan?
Yang bener kamu buta.
Namanya itu Ustadz Mukhtar.
Dia itu sering kali menghukum.
Santriwan dan santriwati.
Tidak memandang bulu kalau marah.
Iya, serius aku.
Teman-teman, ayo buruan sini.
Udah ada yang pada tahu belum?
Kalau ada ustadz baru yang katanya galak banget.
Iya, galak banget.
Ini ada apa ya?
Kamu mau tahu ya, Dot?
Kalau katanya ada ustadz baru yang galak banget.
Ya, kamu nggak percaya.
Ustadz itu galaknya 100 kali lipat lebih galak dari Ustadz Musa.
Udah gitu nih kalau marah, matanya melotot mau keluar nggak kedip.
Eh, jangan asal bicara.
Kalau belum tahu pasti itu kebenarannya.
Karena itu namanya fitnah atau hoax.
Kalian tahu kan artinya hoax?
Ini motornya berhenti sih.
Kayaknya motornya mogok lagi, udah turun.
Ya, nggak bisa ngejar ustadz yang tadi dong.
Yaudah lu bantuin dorong ya.
Ya, saya nggak kuat.
Insya Allah deh. Pak, bisa.
Sorry ya, gue buru-buru ada perlu.
Jadi saya akan melanjutkan kuliah saya di luar negeri, Ustadz.
Tapi sementara saya sekolah di sana.
Nanti akan ada sepupu saya yang akan menggantikan ke sini.
Kalau boleh tahu kira-kira kapan berangkat?
Tapi saya akan ke Jakarta dulu untuk urus surat-surat.
Apa yang Ustazah sampaikan begitu sangat menggugah.
Dengan semangat ustazah yang ingin menuntut ilmu.
Semoga niat Ustazah diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa.
Sebagaimana Rasul mengingatkan kepada kita.
Jadi kewajiban menuntut ilmu itu.
Wajib bagi kita sebagai umat Islam.
Baik laki-laki maupun perempuan.
Dan selain itu.
Ustazah sedang ingin mendapat keriduan Allah Subhanahu wa taala.
Karena orang-orang yang menuntut ilmu.
Sebagaimana yang Rasulullah sampaikan kepada kita.
Salaka tariqan fihi ilman sahalallahu ta'ala tariqan ilal jannah. Siapa orang yang ketika dia berjalan menuju menuntut ilmu,
Maka Allah akan memudahkan jalannya menuju surga.
Semoga Ustazah Nurul.
Diberikan kemudahan oleh Allah.
Subhanahu wa taala.
Mumpung ada ustazah.
Sama Ustadz Ridwan.
Kebetulan saya juga akan pulang kampung.
Jadi saya mohon doanya.
Semoga Ustadz selamat sampai tujuan.
Terima kasih Ustadz Ridwan.
Hari ini dengar-dengar akan datang Ustadz Mukhtar.
Apa sudah sampai di sini?
Oh iya, itu dia masalahnya, Ustadz.
Kebetulan saya ini lupa meminta nomor.
Nomor teleponnya ke Pak Kiai.
Jadi saya nggak bisa hubungin dia, Ustadz.
Siapa tahu dia udah sampai, Ustadz.
Kalau begitu saya permisi.
Pakde, Ustadz Musa.
Saya ngeri Ustadz Musa.
Jadi setengah doang.
Nggak boleh kayak gitu.
Lagi banyak pikiran.
Banyak masalah kayaknya nih.
Ngapa tiduran di situ lagi?
Malah kabur ke situ.
Sepeda aku.
Kamu mau nyuri sepeda aku ya?
Oh, ini sepeda kamu?
Aku boleh minjem bentar gak?
Aku mau nyampe sana.
Kamu pencuri kan?
Aku bukan pencuri.
Aku nggak maksud.
Mau mencuri sepeda.
Santriwan dan santriwati.
Kumpul dulu di sini.
Ayo semuanya kumpul dulu.
Dengerin Ustadz ya.
Kita akan melaksanakan.
Sholat duha berjamaah di masjid ya.
Kegiatan bersih bersihnya ditunda dulu.
Nanti setelah sholat duha.
Kita lanjutkan kembali.
Ini pada mau ngapain nih?
Ini semua pada mau melaksanakan sholat duha berjamaah di masjid.
Loh, Haikal mana ya? Kok nggak ada?
Bukannya Ustadz Musa yang ngizinin Hekal buat beli obat demam saya, Pak Ustadz?
Nggak mungkin saya Ustadz Musa yang mulia dasantun berani memberikan izin kepada santriwan untuk keluar pondok.
Nggak mungkin itu.
Ya, enggak sih.
sebentar saya inget inget dulu ya
Pak Ustadz, kita boleh beli obat ke Ustadz?
Bawa ke apotek.
Saya ingat, saya ingat. Saya memang sudah kasih izin sama Haikal untuk keluar pondok.
Tapi kok sampai sekarang dia belum pulang ya?
Pasti dia kelayapan lagi deh. Udah.
Ustadz begini, Ustadz pimpin anak-anak santriwan dan santriwati untuk menuju masjid.
Saya mau ke ruangannya Pak De dulu ya.
ustadz pak d disana
Ustadz, Ustadz, Pak De di sana. Oh iya. Eh, Ustadz, Ustadz, Pak De di sana.
Pak De bisa.
Ceritanya ya Allah.
Kalau cuma begitu doang mah Pak Ustadz.
Kan pada pakai celana.
Nggak usah begitulah Pak Ustadz.
Hidup tuh hanya untuk Allah.
Gak ada yang lain, Pak Ustadz.
Tapi kalau nggak ada Ustazah Nuyuy.
Di pondok pesantren Kunanta ini hidup saya hampa, Pak De.
Sepi, anyem, enak, garing.
Ya habis gimana, kita kan nggak tahu.
Udahlah Pak Ustadz.
Yang lalu biarlah berlalu.
Mari kita gapai masa depan.
Lah kok saya dateng Mingkina nangis dah?
Diinjek, diinjek kakinya Pak Ustadz.
Ya jangan nyalahin saya, salahin kaki saya.
Emang apa sih, Ustadz? Ya Allah, saya jadi bingung banget dah begini.
Pak Ustadz ditinggal sama Ustazah Nuyuy. Eh, Nuyuy, Ustazah Nurul.
Ya Ustadz, jangan begitu apa ya Allah, saya mah kesian liatnya.
Hati saya jadi terenyuh.
Kan Pak Ustadz sendiri yang ngajarin saya.
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Pada dasarnya manusia ini tidak boleh bergantung kepada yang lain.
Hanya bersandar kepada Allah.
Pak Ustadz ngajarin saya inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati.
Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku, mati pun hanya karena Allah.
Ustadz, ini berkatnya.
Saya mau nungguin lama banget.
Kirain kata mau ngasih duit.
Udah Pak Ustadz, hidup apa adanya aja.
Iya Pak Ustadz, aturan Pak Ustadz nih kudu belajar dari saya.
Saya dulu didemenin sama pejabat dari Kalimantan, pejabat dari Sulawesi.
Akhirnya mau saya ya alhamdulillah ujung-ujungnya sama Hansip.
Pakde, kalau denger ceritanya.
Siti ternyata lebih menyedihkan daripada saya ya.
Dari ceritanya Pak D, dari ceritanya Positi, hati saya lumayan kuat.
Terima kasih atas. Amin.
Dan Pak Ustadz diterima amal ibadahnya.
Dijauhkan dari siksa kubur.
Panjang umur loh Pak De. Itu doanya tuh untuk yang mau.
Maksud saya mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya.
Ya udah, Pak Ustadz, saya pada udah pada redo, udah pada ikhlas. Sama aja lu.
itu bukan dia
itu yang gini deh
Saya mau pamit dulu.
Saya mau menyelesaikan urusan yang belum selesai.
Sekali lagi terima kasih.